Ya, tepat di Hari Dokter Nasional kami mengapresiasi tindakan cepat seluruh dokter dan juga tenaga medis di Indonesia dalam menangani pasien.
Tidak terkecuali untuk dokter relawan di wilayah terdampak bencana.
Ya, di studio pun sudah hadir salah satunya yaitu Dr. Arief yang tergabung bersama tim Mercy.
Jadi sudah bisa kita simpulkan semua bantuan kemanusiaan juga berhubungan dengan masalah kesehatan begitu ya Dokter Ari.
Terima kasih sudah datang bersama kami di Good Morning loh dokter.
Kapan pulang dari Palu dan kapan kemarin berangkat?
Saya berangkat tanggal 2 karena waktu itu bandara baru bisa didarati oleh Hercules.
Jadi teman-teman menggunakan penerbangan komersil sampai ke Mamuju.
Dengan pertimbangan satu, kita mau akses jalur darat dari Mamuju sampai ke Palu untuk mendorong logistik.
Yang kedua juga belanja logistik sekalian kebutuhan teman-teman.
Karena sebelumnya dari jalur Poso teman-teman.

Jadi yang tim Eva sudah melis kebutuhan yang diperlukan di Palu.
Kami sampai di Mamuju belanja.
Tanggal 3 kami berangkat ke Palu melalui jalur darat.
Sampai di Palu.
Jadi kalau dari Sulawesi Barat Mamuju kemudian masuk Donggala dulu.
Jadi sekalian bisa melihat kondisi Donggala.
Masuk ke Palu sekitar tanggal 4.
Tapi Dokter Arief kan bukan hanya di Palu saja ya yang saya catat ya.
Di beberapa daerah juga Dr. Arief memang aktif untuk membantu.
Jika memang ada bencana.
Daerah mana saja yang sudah?
Sebelum Palu kami juga sudah ke Lombok.
Lombok Utara.
Jadi di sana teman-teman berkebetulan juga di Lombok itu.
Ada cabang kami di Mataram.
Jadi ketika bencana awal.
Teman-teman dari Mataram yang masih bergerak ke Lombok Timur.
Tapi begitu gempa kedua yang lebih besar.
Yang kemudian kerusakannya lebih parah.
Kami dari Mercy Indonesia mengundang semua relawan dari cabang-cabang lain.
Untuk kemudian ikut hadir di Lombok.
Untuk membantu teman-teman di sana.
Saya pengen sedikit mengulik dari Dr. Arief sendiri.
Dokter Arief sebagai seorang dokter.
Anda kan juga secara profesional praktek juga begitu ya.
Anda kemudian memutuskan untuk ikut dengan Mercy.
Masuk ke daerah bencana.
Dan itu kan sebetulnya spending beberapa hari.
Bahkan mungkin 1 bulan atau 2 bulan begitu.
Artinya Anda meninggalkan pekerjaan Anda di Depok.
Itu kan harusnya keputusan yang besar.
Tidak mudah begitu.
Apa yang membuat seorang Dokter Arief
Itu mau meninggalkan pekerjaan di sini ya.
Dan kemudian berkomitmen untuk ada di daerah bencana. Begitu.
Sebenarnya kalau kita berbicara seperti itu.
Harus kita kembalikan kepada tujuan dari kedokteran sendiri, Mas Prabu.
Artinya kita menjadi dokter itu kan untuk menolong.
Ketika kemudian ada situasi kondisi di mana kemudian.
Sesama kita membutuhkan pertolongan yang lebih.
Kenapa kemudian kita tidak ke sana?
Ya, saya praktek di rumah sakit.
Ketika kemudian saya pergi.
Saya harus mencari pengganti.
Supaya pelayanan rumah sakit tidak terganggu begitu.
Kalau kemudian dikembalikan kepada pertanyaan ekonomi.
Ah, enggak lah, nanti penghasilan berkurang segala macam gitu ya.
Pengalaman saya dan teman-teman di Mercy justru.
Lebih dari apa yang biasanya kami terima.
Jadi kadang-kadang teman-teman kemudian.
Nggak apa-apa lah pergi gitu kan.
Atau mereka juga sudah ada yang kemudian ya.
Ketika kemudian saya pergi.
Saya kemudian tidak terlalu terganggu begitu.
Ada banyak cara sebenarnya.
Dan yang paling penting adalah bagaimana kita mengatur semuanya.
Agar kemudian nurani kita.
Ketika awal-awal dulu.
Baru lulus jadi dokter.
Disumpah untuk mengabdi kepada kemanusiaan.
Lalu penugasan awal yang paling Dokter Arief ingat.
Itu ke mana, di mana, dan bagaimana situasinya?
Saya bergabung sejak 2000.
Waktu itu saya masih sarjana kedokteran.
Sama teman-teman dari Jogja.
Karena saya kuliah di Jogja.
Masyarakat yang terdampak banjir di Pantura. Di Pantura.
Jadi kami dari Jogja kemudian naik bis ke Pantura.
Kemudian kami melakukan pelayanan kesehatan kurang lebih sekitar 3 hari.
Balik lagi ke Jogja.
Nah, setelah saya selesai jadi dokter umum.
Kemudian 2003, 2004 Desember itu kejadian bencana gempa tsunami di Aceh.
Awal Januari saya kemudian diberangkatkan ke Aceh.
Aceh. Dan waktu itu saya bertugas kurang lebih sekitar 10 bulan.
Di Pantai Barat mulai dari Nagan Raya sampai ke Lamno.
Mondar mandir di Pantai Barat.
Bahkan juga pernah ke Palestina ya yang saya catat.
Tahun berapa itu ke Palestina?
saya berangkat dua ribu sembilan belas
Berapa lama di sana?
Nah, dokter kan begini.
Saya yakin pasti ada satu hal atau peristiwa yang membuat Anda akhirnya dalam tanda kutip ketagihan begitu ya.
Terus ikut bencana ini ke peristiwa mana begitu.
Pasti ada motivasi yang begitu kuat dan itu biasanya berasal dari sebuah cerita atau juga sebuah Pengalaman. Pengalaman mungkin.
Begitu yang membuat Anda akhirnya saya harus mengabdikan diri saya di dalam hal seperti ini nih.
Apa itu kira-kira dokter yang bisa?
Kalau harus sih tidak.
Tetapi yang membuat saya ketagihan itu adalah saya praktik di rumah sakit di sewaktu masih jadi dokter umum.
Seolah-olah saya kurang punya beban.
Dalam artian ketika saya bisa bantu, saya bantu.
Saya tidak bisa bantu, saya rujuk.
Begitu kan ya.
Sampai ketika kemudian saya di Kalimantan gitu ya dengan situasi serba terbatas, pasien itu tidak mau dirujuk.
Dalam artian nggak usah dirujuk lah dok.
Dirujuk juga maaf mungkin sampai di tempat rujukan meninggal.
Ya mendingan saya meninggal di sini gitu.
Di lokasi bencana juga demikian.
di lokasi yang terbatas
Di lokasi yang konflik, apalagi perang juga demikian.
Artinya kita betul-betul mengeluarkan seluruh upaya kita bagaimana kemudian korban ini bisa survive. Gitu ya.
Dengan keterbatasan sumber daya yang kita miliki.
Tenaga, alat medis, ruangan, dan sebagainya sebagainya.
Sehingga ketika kemudian dengan seluruh effort yang kita kerjakan pasien bisa hidup, itu luar biasa.
Jadi bukan lagi hitung hitungan uang.
Mereka kemudian bangun, membuka mata, tersenyum ke kita itu sudah luar biasa.
Ada cerita nggak dokter yang
Yang paling diingat mungkin kejadian-kejadian yang tadi ya.
Masa-masa kritis, kemudian akhirnya pasien ternyata bisa sembuh di tengah kesulitan itu.
Iya, jadi waktu di Aceh itu kami bikin klinik di Panga.
Di Desa Panga di Aceh Jaya.
Itu pasien mengalami kondisi yang.
Menurut kami hitungan jam akan meninggal.
Kami sarankan untuk dirujuk ke Banda Aceh.
Menunggu helikopter 2 hari tidak.
Artinya sampai 2 hari itu pihak penyelenggara itu mengatakan bahwa dalam 2 hari tidak ada helikopter.
Akhirnya terus kemudian pasien diinapkan di klinik kami, gitu.
Malam itu tidak ada listrik, gitu ya.
Kami rawat dengan semua kemampuan yang kami punya.
Bersama dengan tim.
Entah karena memang ada kekuatan yang tidak kami ketahui.
Atau memang obat-obatan yang kami berikan memang sudah pas.
Sampai kemudian bisa dirujuk. Gitu.
Kasus lain adalah masih di lokasi yang sama.
Ada satu warga yang kebetulan punya pangkalan BBM.
Kecil gitu eceran.
Saya bawa ke.
Rujukan ke kabupaten.
Sama-sama rumah sakit tenda.
Tapi dikelola oleh asing waktu itu.
Dipulangkan karena mereka tidak memiliki unit luka bakar.
Sehingga saya dan teman-teman kemudian merawat di tenda.
Pasien tidur dengan beralaskan daun pisang.
Setiap hari kami olesi dengan minyak kelapa supaya tidak lengket.
Dan hari ketiga.
Dokter yang kami rujuki kemudian main ke tempat kami.
Loh, ini pasiennya masih dirawat.
Nggak dirujuk ke Banda Aceh gitu kan.
Kami rawat di sini.
Memang kalian gila semua gitu.
2 minggu perbaikan.
Satu bulan perbaikan.
Sampai kemudian hampir sekitar 3 bulan.
Luka bakarnya membaik.
Pasiennya bisa beraktivitas normal dengan.
Kalau kita menyebutnya yang kalau luka bakar.
Kami khawatir kontraktur, kekakuan.
Itu kontraktornya minimal. Minimal.
Dan itu betul-betul membuat kami amazed gitu ya. Artinya.
Ya, itu ilmu.
Ilmu yang tidak kami dapatkan dalam sekolah.
Bagaimana merawat pasien luka bakar.
Yang harusnya dengan ruangan yang serba steril gitu ya.
Suhu terjaga, dingin, mengurangi penguapan.
Ini kami rawat di tenda terbuka.
Pakai minyak kelapa.
Kadang-kadang pakai madu.
Saya yakin tentu banyak cerita ya.
Soal hal tersebut.
Ya, di tengah kesulitan bencana dan lain sebagainya.
Dan itu dia cerita-cerita yang sebetulnya.
Saya dulu sempat berpikir mau jadi dokter loh, Prap.
Tapi kalau saya di dokter pasti saya nggak ketemu sama Prabu di sini.
Tapi itu dia kisah-kisah inspiratif yang mungkin bisa Anda coba dalami.
Tapi Dokter Arief sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Salam untuk teman-teman.
Utamanya teman-teman dokter yang lainnya ya.
Kita sangat mengapresiasi lah dokter-dokter yang memang ya seperti dokter Arief ya.
Yang bahkan juga kadang-kadang iri.
Karena di depan orang seperti Dr. Arief inilah.
Keajaiban Tuhan itu bekerja dan terlihat begitu ya.
Kita kan susah melihat.
Semuanya dokter bisa melihat itu.
Sering banget begitu.
Terima kasih, dokter.
terima kasih mas prabu
Sudah bergabung bersama kami di Good Morning. Dan